Seleksi Garuda Select untuk calon pemain timnas proyeksi Piala Dunia U17.
Digelar di Stadion Madya Senayan, Jakarta Pusat, Kamis siang.
Seleksi yang digelar hingga Jumat besok juga dipantau langsung Ketua Umum PSSI Erick Thohir.
Serta pelatih Timnas U17 Bima Sakti dan Direktur Teknik PSSI Indra Syafri.
Erick menyebut PSSI dan Garuda Select wajib bersinergi demi melahirkan pemain bertalenta.
Termasuk memberikan kesempatan pemain terbaik yang memenuhi kriteria untuk masuk tim nasional.
Bima Sakti dan Indra Syafri ditugaskan memantau seleksi guna mencari pemain.
Yang akan diproyeksikan untuk timnas di Piala Dunia U.
U17. Sepakat untuk sinkronisasi program antara Garuda Select dan juga untuk persiapan U17.
Tetapi tadi Denis juga mengusulkan U14.
Bagaimana bisa lebih awal juga dipersiapkan kalau kita mau.
Punya tim nasional yang makin bagus.
Nah, memang inilah yang saya rasa kita harus terbuka dalam mentransformasi sepak bola. Jadi nanti.
Dari 100 lebih pemain yang mengikuti proses seleksi, saat ini telah mengerucut menjadi 43 pemain.
Proses pencarian pemain timnas U17 akan dilakukan secara selektif.
Yang sesuai dengan kebutuhan tim serta kriteria yang ditentukan.
Ada 100 lebih pemain yang kita lihat.
Kemudian hari ini sudah menciut menjadi 43 pemain.
Dan memang kita akan mencari pemain-pemain yang siap ya untuk mengikuti Piala Dunia.
Dan kita juga akan selektif memilih.
Seperti diketahui, untuk mencari pemain timnas U17 yang akan tampil pada Piala Dunia U17.
PSSI bekerja sama dengan program Garuda Select.
Program Garuda Select sudah ada sejak tahun 2007.